Masuk dalam jajaran partai koalisi pemerintah, Partai Nasdem.
Memastikan akan terus mendukung Presiden Joko Widodo hingga tugasnya selesai.
Namun dukungan kepada pemerintah dari Nasdem berakhir dengan memberikan catatan khusus.
Irma Suryani menegaskan Nasdem akan terus mendukung Jokowi Maruf Amin hingga selesai memerintah.
Dengan catatan tidak terjadi hal-hal yang dianggap luar biasa dalam perjalanannya.
Seperti munculnya gangguan dari pihak luar atau dari Jokowi sendiri.
Namun Irma Suryani tidak mau menjelaskan lebih rinci soal hal ini. Insya Allah, karena kami sudah punya, kami berkomitmen ya, kami tidak punya komitmen yang lain selain memberikan dukungan kepada Jokowi tanpa syarat dan mahar. Itu sudah jelas. Kecuali ada sesuatu yang luar biasa misalnya, bukan dari pihak kami, tapi dari pihak luar misalnya atau siapa, atau dari Pak Jokowi sendiri yang tidak menginginkan, kan kita.
Politik itu dinamis, tapi insya Allah saya berikan satu kepastian bahwa Nasdem partaiku, Jokowi presidenku itu clear.